Jangankan kamu, Walang Sungsang. Bapak kamu ada ku aing pites. Beakeun ku aing. Kenapa aku tidak bisa melukai tubuhnya? Benarkah?

Mari kita hadapi mereka bersama.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Jaga Dewa Batara.
Aku merasakan sesuatu terjadi di Pajajaran.
Apakah ini karena ulah kuncung hitam?
Tapi aku tidak mungkin kembali ke istana.
Lebih baik aku melanjutkan tugasku mencari anak kuncung hitam.
Karena hanya itu satu-satunya cara agar aku bisa menghentikannya.
Kenapa aku merasakan sesuatu terjadi di Pajajaran?
Lindungilah Raka Walang Sungsang, Yunda Rara Santang, dan Pajajaran ya Allah.
Aku tidak mungkin pergi sekarang.
Aku tidak mungkin kembali ke Pajajaran.
Karena aku harus segera menemukan ibunda.
Sebelum ibunda terkena bahaya.
Sesa, si raja bodoh dari
Membalaskan dendamku atas.
Kelicikanmu itu.
Kita akan bertarung sampai
Tutup mulut busukmu, Yudhakara.
Kau yang tutup mulutmu.
Turunkan tanganmu, Yudhakara.
Lama tak jumpa rupanya.
Mungkin hari ini adalah hari kematian.
Aku tak akan melupakan.
Perbuatanmu yang licik itu.
Karena kau telah melemparkanku.
Kelicikanmu akan kubayar tuntas.
Kalian masuk ke dalam kerajaan.
Jangan banyak bicara.
Hadapi saja kami.
Bapak kamu ada ku aing pites. Beakeun.
Kenapa aku tidak bisa melukai tubuhnya?
Itu karena ilmuku sangat jauh dari ilmunya.
Aku
Aku
Aku akan menang.
aku penasaran apa dulu teman teman kita
Aku
aku penasaran apa dulu teman teman kita
aku tidak berpura pura lihat diri aku mengatakan
aku tidak berpura pura lihat diri aku mengatakan
Ajalmu akan tiba. Prajurit, bawa dia. Halus, halus.
saya ingin selesaikan seri seri ini
Aduh, kamu gimana sih, Nang? Ah?
Bukan aku kan yang salah.